Ya, perayaan Imlek memang tidak luput dengan keberagaman yang ada di Indonesia, terutama etnis Tionghoa.
Bahkan warga keturunan tersebut ikut menorehkan sejarah dalam perkembangan Indonesia.
Tak ayal, perayaan Imlek kini menjadi bagian khasanah budaya di tanah air.
Bagaimana sejarahnya? Berikut liputannya.
Bangsa Tiongkok awalnya menjalin hubungan dengan wilayah Nusantara ini lewat perdagangan.
Seiring berjalannya waktu, banyak dari mereka yang menikah dan menetap di Indonesia.
Setelah Indonesia merdeka, sejumlah warga keturunan Tionghoa ikut serta dalam perjuangan negara.
Bahkan Presiden Indonesia keempat Abdurrahman Wahid menyatakan dirinya.
masih berada di tionghoa
Memiliki darah keturunan Tionghoa.
Sejumlah keturunan Tionghoa di masa sekarang juga membawa harum bangsa.
Mereka tidak berpikir tentang etnis mereka.
Saya sebagai warga negara Indonesia, titik.
Baik mereka yang disebut kaum keturunan maupun apa yang disebut pribumi.
Sebetulnya itu kan predikat.
Ya, sebagian yang mengkotak-kotakkan.
Itu kan menunjukkan keberagaman di Indonesia.
Iya, pastinya ini satu kebanggaan buat saya.
Saya lahir di Indonesia, memang saya keturunan Tionghoa.
Tapi saya bisa memberikan satu prestasi yang luar biasa untuk Indonesia.
Bagi etnis Tionghoa, Abdurrahman Wahid atau Gus Dur memang sangat berjasa.
Di masa Orde Baru, hal-hal yang berbau Tionghoa.
Dilarang pemerintah, termasuk perayaan Imlek.
Larangan ini baru dicabut saat Abdurrahman Wahid memerintah lewat Kepres nomor 19 tahun 2001.
Kini, perayaan Imlek menjadi kegiatan normal di Indonesia.
Vina Simanjuntak, Jakarta.